Dia udah gak mau lagi sama aku. Bima, kamu kenapa? Kok jadi murung gitu? Enggak, aku nggak murung sama sekali.
Justru aku ikut seneng malahan.
Kalau misalnya kamu bisa ingat siapa diri kamu lagi.
Lagi pula kan yang sekarang bantuin juga bukan cuma aku.
Ada Tante Vera juga yang mau bantuin.
Kamu kasih tahu Chelsea.
Kalau misalkan kata anak indigo itu.
Di bulan purnama aku bisa dilihat sama cinta sejati.
Oh ya Chelsea, kita tuh sempat ketemu sama anak yang indigo.
Dan dia bilang kalau Ayu ini bakal ketemu sama cinta sejatinya.
Dan cinta sejatinya itu akan bisa melihat Ayu waktu bulan purnama kayak sekarang.
Oh, iya bagus dong kalau kayak gitu ya.
Aduh, jangan sampai deh dia ketemu sama cinta sejatinya.
Kan cinta sejatinya Ayu itu ya Raja.
Gimana kalau misalkan kita ngelakuin ini semua setelah bulan purnama?
Chelsea, Ayu bilang bisa nggak ngelakuin ritualnya setelah bulan purnama?
Kalau nggak secepatnya, ini semua bisa gawat.
Putri bisa dilihat sama raja.
sekarang kalau giri kita pulang langsung aja
Kamu gak usah khawatir masalah Chelsea.
Biar nanti dia bisa pulang sendiri kok.
Yang penting sekarang kita langsung pulang karena jangan sampai mama kamu khawatir.
Ya udah, Pak.
Kata Mami, ritualnya itu harus dilakuin pas lagi bulan purnama.
Tapi ya terserah Ayu sih.
Dia mau balik lagi jadi manusia atau enggak ya terserah.
Gak bisa ditawar-tawar lagi ya?
Kalau dilihat dari mukanya sih, kayaknya nggak bisa tawar-tawar.
Gawat, gimana kalau Raja ngeliat Ayu?
Jadi begini cara ruatan untuk makhluk yang tak kasat mata.
Yang sedang terombang ambing di dua dunia.
Bahannya ada ini, ini, ini, ini, ini udah lengkap.
Tinggal di tambah ini satu lagi.
Semoga aja Ayu mau ya dan dia tidak curiga.
Karena ini sebetulnya bukan buat membantu.

Tapi justru sebaliknya.
Ayu tidak bisa dilihat sama siapa pun juga termasuk Bima.
Dan dengan cara ini, dia tidak bisa dekat-dekat lagi dengan Raja.
Itu suara Raja kan? Itu manggil-manggil berarti.
Jangan-jangan ada apa-apa lagi. Coba dicek aja deh.
Yaudah aku tinggal dulu ya.
Oh, tadi baru aja pergi, aku juga lagi ngobrol.
Tiba-tiba ditinggalin gitu aja. Kenapa emangnya, Mas?
Ya udah pergi juga, bisa lewat WA kali.
Ya udah kalau gitu kita langsung pulang aja sekarang ya. Ayo.
Ya ampun.
Di mana?
ya ini langsung ke kanan

ya ini langsung ke kanan

Pak, berhenti, Pak.
aku harus diruat
aku harus diruat
aku harus diruat
pa pa pa berhenti pa
tunggu sebentar papa minggir
Ada apa sih?
Tadi aku lihat Putri lagi jalan.
Gak mungkin lah, aku aja gak lihat apa-apa.
Aku nggak mungkin halu ya.
Aku lihat dengan mata kepalaku sendiri.
Tadi itu Putri.
Gak mungkin lah, Putri aja lagi tidur terbaring koma di kamarnya.
Chelsea, aku gak mungkin salah ya.
Aku juga yakin yang dilihat sama Raja memang Putri.
Si Putri pasti lagi kelayapan dari rumah Bima.
Dan sialnya pas banget Raja ngeliat dia.
iya aku kotor